Mila, Mila, kamu kenapa, Mila? Nggak tahu, Kak. Tiba-tiba dada Mila.
Dada Mila rasanya berdebar kencang, Kak.
Tuh kan, ternyata benar kan?
Firasat-firasat mimpi buruk ibu.
Dan ketakutan-ketakutan ibu selama ini.
Sekarang sudah terbukti kan, Taufan itu beneran suka sama Kamila.
Dengerin, kalau orang tua itu punya firasat buruk.
Jangan didiemin aja.
Lihat kan akibatnya sekarang.
Coba kalau dari dulu kita tindak lanjuti.
Pasti Kamila sudah antisipasi.
Sehingga kejadian seperti ini tidak bakalan terjadi.
Nggak mungkin, Bu. Nggak mungkin.
Itu sangat tidak mungkin, Bu.
Riz, orang tua ngomong kok diketawain sih?
Haris, udah dong.
Ibu udah marah.
Kamu gimana sih?
Terserah kalau suami kamu itu tertawa menanggapi omongan ibu.
Tadi Kamila itu datang.
Dia cerita sama ibu.
Kalau dia tuh baru saja tahu kalau Taufan itu suka sama dia.
Dan sudah lancang mencium dia.
dia bersiksa denganulously bersiksa
Waktu itu malam-malam.
Sakit. Nah, karena
Kecapean, kami.
Cium Kamila.
Sedang tidur.
Untungnya kepergok sama Bu Ambar.
Sampai akhirnya Bu Ambar membuka semuanya.
Bu Ambar yang memergokinya, Bu.
Kamila juga sih yang keterlaluan.
Dari awal kan ibu sudah bilang.
Ibu nggak suka dia terlalu berlebihan memperhatikan Taufan.
Pakai mondar-mandir ke rumah sakit segala.
Sok jadi malaikat yang bisa menyembuhkan sakitnya si Taufan.
Lihat kan akibatnya.
Tuh kan, kalian juga kaget kan dengar cerita ibu?
Kalian jadi orang nggak percaya sih sama orang tua.
Sekarang kalau sudah begini,
Siapa yang dirugikan?
Siapa yang dikasihanin?
Kamila kan anak kalian.
Kamu harus.
Karena Taufan itu sudah melecehkan Kamila.
Kalau Taufan didiamin.
Lama-lama dia makin kurang ajar sama Kamila.
Kamila tambah dikurang ajarin sama iparnya sendiri.
Bukan begitu sih, Bu.
Gak ada tapi-tapian.
Persoalan ini harus segera diselesaikan.
Dan kalau perlu,
Kalian labrak si Taufan itu.
Bukannya bertaubat dan banyak berdoa.
Malah mau mainin istri kembarannya.
Pantes aja dia sampai sekarang nggak sembuh-sembuh.
Ibu, ibu tenang ya.
Bisa jadi ini cuma salah paham.
Dan bisa jadi Bu Ambar itu salah lihat, Bu.
Salah lihat gimana sih, Ras?
Bu Ambar itu melihat dengan matanya sendiri.
Lagi pula Bu Ambar itu kan ibu kandungnya Taufan.
Gak mungkin kan dia menjelek-jelekan anaknya sendiri.
Kalau nggak sifat anaknya aja yang benar-benar jelek.
Kita nggak perlu menyikapi ini dengan emosi, Bu.
Kan kita bisa bicarakan baik-baik.
Nanti persoalan ini tambah parah dan berlarut-larut.
Kalau kalian nggak mau ngelabrak si Tovan,
Biar ibu yang labraknya.
Ibu mau ke mana?
Ibu mau ngelabrak Taufan lah.
Mau ke mana lagi?
Bu, jangan, Bu.
Jangan ibu yang bicara sama Taufan.
Biar Haris saja yang bicara sama Taufan.
Ibu di rumah aja.
Ibu tenang aja di rumah ya.
Iya Bu, Ibu tenang aja.
Ibu ada darah tinggi.
Laras takut ibu kenapa-napa lagi di rumah sakit.
Bu, udah ya Ibu tenang ya.
Laras mohon Ibu di rumah aja ya, Bu ya.
Aku kuat, Andara.
Ini demi rumah tangga aku.
Dan juga demi kebenaran.
Ya udah kalau gitu sekarang kamu pegang tangan aku kuat-kuat ya.
Saya mau keluar sebentar.
Tapi kan sudah malam, Pak.
Bapak harus istirahat.
Ayo Pak, saya bantu Bapak masuk kamar lagi ya.
Andara, lari Andara.
Eh, Pak Taufan.
Pak Topan, Pak Topan mau ke mana?
Jangan pergi, Pak.
Sekarang Kak Fadil duduk ya.
Nggak tahu, Kak. Tiba-tiba dada.
Dada Mila rasanya berdebar kencang, Kak.
Seperti mengkhawatirkan sesuatu.
Jangan-jangan terjadi sesuatu sama Fadil.
Tapi Kak Fadil nggak usah khawatir ya, Kak.
Nanti juga hilang sendiri kok.
Cobain deh, Kak, enak nggak?
Karena perlakuan ayah sama mama Indi.
Sama sekali tidak baik sama Cantik.
Maaf kalau kamu mesti mengalami semua ini.
Dan trik ayah untuk membuat Mama Indi cemburu.
Sama sekali nggak berhasil, cantik.
Mama Indi sama sekali nggak cemburu sama ayah.
Yang ada dia malah mau nyuruh nikah sama Anak.
Dan gak mungkin bisa begitu dengan cantik.
Kamu gak mau kan?
Kamu maunya ayah sama Mama Indi bisa sama-sama lagi kan?
Dan bisa menjadi keluarga yang utuh.
Ada ayah dan juga ada mama, ya kan?
Itu kan yang kamu mau.
Udah rusak. Kak Edo harus lebih banyak sabar lagi.
Ya, Nak. Iya, Kak. Dan Mariana janji kok, Kak. Mariana
Sampai Kak Edo bisa menikah dengan.
Kamu mau melakukan itu, nak?
Iya, Kak Edo.
Coba lihat cantik.
Dia sangat baik kan?
Ayo bilang apa kamu sama dia?
Tante terima kasih ya.
Ya udah Kak Edo.
Kak Edo harus tunjukkan semua cinta, kesungguhan, ketulusan, dan keikhlasan Kak Edo sama Indi.
Insya Allah Indi pasti akan mau balik lagi sama Kak Edo.
Gimana kamu tidak tahu pasien tidak ada di ruangannya?
Saya kurang tahu, Dok.